Ya, kita masih di Good Morning dan seperti janji saya tadi, kita akan menghadirkan komunitas.
Yang spesial kali ini ada komunitas Hompimpa yang akan mengajak kita untuk bermain permainan.
Tradisional yang masih eksis sampai saat ini. Nah, rekan saya Iqbal ini kayaknya lagi bersiap-siap.
Untuk mencoba salah satu permainan tradisional yaitu bakiak. Ayo Iqbal, Iqbal. Dua, Tiga, kanan, kiri, Kanan, kiri.
Kanan, kiri, Indonesia. Kanan, kiri. Jeng, jeng, jeng, jeng, jeng. Indonesia. Ini 17 Agustusan bukan ya? Tapi emang ini identik sama 17-an ya? Keren Iqbal, keren banget. Saya salut Iqbal. Iya. Oh tentu. Saya ini memang juaranya zaman dulu itu. Kamu bisa main ini loh.
Kalau misalnya masalah-masalah permainan tradisional itu selalu Oh, langsung. Pas masih kecil ya.
Pasti jadi juara itu. Ini yang lebih jago lagi pastinya nih, Iqbal. Juara dari terakhir sih. Coba kita kenalan dulu dengan Mas siapa? Iqbal. Musli. Oke, mungkin mulai agak maju sedikit ya. Iqbal. Ayo ke tengah-tengah di sini. Ini semua teman-teman udah berkumpul, Iqbal sudah membawa permainan-permainan.
Mereka ini adalah orang-orang yang menjadi pelopor gitu ya untuk membuat permainan tradisional.
Ini kembali eksis di zaman sekarang. Ya, karena Selama ini memang sudah semakin terlupakan begitu ya oleh kita.
Semua, terutama yang generasi-generasi tahun 90-an, 80-an begitu. Mai, generasi tahun berapa? Tidak perlu.

Main PlayStation, bahkan di jam sekolah, bahkan mereka bolos sekolah. Wah, bahaya tuh. Jadi bagi kami itu sebuah
Permasalahan gitu loh. Jadi itu sebuah permasalahan yang harus kita selesaikan gitu.
Jadi makanya kita bikin ini juga. Dan didorong juga ada tugas kuliah waktu itu. Oh, ini awalnya dari Gitu.
Proyek kuliah. Dari proyek kuliah, betul. Tapi bisa menjadikan sesuatu yang positif gitu buat banyak.
Orang. Sejak kapan Mbak ini berdiri komunitas? Kalau dari komunitasnya dia berdiri sejak 8 November.
Tahun 2015. 2015 itu artinya kita sudah sekitar 5 tahun ya? Betul. Sudah sekitar 5 tahun berjalan. Tapi
Memang kalau misalnya kita lihat dari generasi yang saat ini begitu, apakah kalau misalnya.
Mas Musli dan juga Mbak Juanita temui begitu, apakah mereka masih bertanya-tanya? Karena
Jangankan permainan tradisional, untuk barang-barang yang zaman dahulu seperti adanya kaset begitu, itu.
Keponakan saya aja sampai bertanya-tanya ini apa namanya begitu, padahal kaset, Walkman dan lain sebagainya. Nah, itu gimana?
Benar-benar seperti itu. Betul, betul, betul seperti itu. Anak-anak zaman sekarang itu mereka itu nggak
Tahu. Makanya kita ada program Hompimpa ke Sekolah, kita ngasih edukasi ke anak-anak. Jadi kita kasih
Tahu bahwasanya ini loh mainan tradisional, ini namanya gasing, ini namanya congklak, ini namanya
Bakiak segala macam. Kita kasih tahu nilai-nilai kehidupan di dalam permainan tradisionalnya.
Tapi mereka itu tertarik nggak sih dengan permainan permainan ini? Sangat.
Interest sekali gitu loh. Karena anak-anak itu selalu ingin tahu hal yang baru.
Ketika mereka merasa asing dengan mainan ini apa sih, ini apa sih, gitu. Jadi dengan
Ke rasa penasaran mereka itu justru mereka akan mencari tahu ini sebenarnya permainan apa. Betul. Tapi
Kalau kita lihat kan ini permainannya udah nggak ada kayaknya dijual di toko ya. Ini dapetnya.
Sebagian permainan ada yang kami bikin sendiri, ada yang kami untuk beli sendiri sih gitu. Tapi kalau misalnya kita nih dari
Masyarakat ataupun warga yang ingin mengajak kembali anak-anaknya untuk melihatlah masa lalu begitu, permainan-permainan yang sebenarnya sangat.
Sangat menarik dan juga sangat menguntungkan karena ada.
Membantu kita dari saraf-saraf motorik kita dan lain sebagainya itu untuk lebih berkembang.
Nah, apakah juga menyediakan gitu? Misalnya saya mau pesan ah gitu, pingin, bisa nggak? Bisa, sangat bisa sekali.
Dan emang rata-rata sih gitu sih, Mas. Jadi orang tuanya mesen ke kita, Mas.
Tolong dong saya mau ini, harganya berapa, seperti itu. Tapi biasanya kalau untuk
Main-main aja, kita ya bebasin gitu. Jadi dalam arti kita nggak ada mau main.
Harus bayar sekian, enggak, kita enggak seperti itu. Jadi kalau mau main kita sediain.
Bahkan di rumah saya sendiri pun gitu loh, itu saya sediain mainan dan setiap sore.
Itu anak-anak rame sekali di situ.
Ini ada berapa orang komunitasnya, anggota komunitasnya? Nah, kalau untuk anggota komunitas
Sendiri kita kan tersebar luas ya. Jadi ada di nggak ada hanya di Tangerang, Jabodetabek. Nggak hanya di Tangerang aja.
Terus Semarang, Jogja, Pontianak. Kalau di Jakarta berapa banyak anak-anaknya dibandingin sama orang
Dewasanya, orang dewasanya juga ada kan ini permainan kayak gasing, terus juga egrang itu. Engklek. Engklek. Itu zaman dulu. Kalau mainan Iqbal karet kayaknya nih. Oh, saya main bekel dulu.
Berapa banyak nih antara anak-anak sama orang dewasanya, lebih interest yang mana nih mereka? Kalau untuk
Anak-anak sama yang dewasa itu, jadi kita kategorikan permainan ini kalau untuk anak-anak kita untuk
Have fun, edukasi. Tapi kalau untuk orang dewasa, untuk bernostalgia. Jadi sebetulnya lebih banyak anak-anak.
Daripada yang orang dewasa.
Karena ketika sudah dewasa mungkin mereka punya kesibukan masing-masing, ada yang bekerja.
Setelah pulang bekerja mereka juga mungkin lelah, pengen beristirahat santai di rumah. Jadi lebih
Banyak anak-anak sih. Karena ini juga lebih menarik buat anak-anak. Kita lihat dong. Nah, pastinya ini pasti penasaran nih. Kita lihat dong, Iqbal.
Pemirsa juga mau lihat sih seperti apa permainan-permainan tradisional yang dulu pernah.
Dimainin yang akhirnya sudah bahkan di rumah saya juga udah nggak ada tuh yang masih terlihat. Ini gasing, ini gasing ya kan?
Ini gasing ya. Congklak begitu.
Ini ajarin dong, Mas, Mbak, Mbak, gimana Mbak cara Ini begini.
Padahal gue dulu main ini sih, cuma lupa nih cara mainnya gimana.
Ini coba kita lihat ya. Mungkin ada yang tertarik Untuk bisa. Kebalik, Mas.
Balik.
Udah lama ya, bisa aja ngelesnya. Ini gimana?
Agak susah sih, Mbak.
Jadi kalau.

Putar-putar gini. Masukin dulu ke sini, ke tangannya.
Sembarangan aja. Enggak sih, harusnya ada.
bahkan kitaedi juga ya
Beraturan ya, jangan.
Nah, nanti Mbak pegang seperti ini. Ini ditahan dulu. Oke. Nah, begini. Ini dipegang. Ya. Ini Dibuang begini, buang aja.
Aduh, maaf ya pemirsa. Sudah lama soalnya ini. Oke, begini. Bentar.
Wah, kalah dong saya itu di bawah.
Ini dipegang di tangan. Oke. Nah, pakai tiga jari, ini pegang dua jari. Ini dipegang. Oh, I see.
Oh gini, gini, gini. Ah, gitu. Nanti di gini aja ya. Oke. Buang aja. Buang, buang aja, Mbak.
Kurang kenceng tapi udah bener. Yang punya saya mana ini?
Kurang kencang tapi udah bener.
Bagus. Ini kalau permainan gasing ini kalau menurut Mas sama Mbak mungkin Mbaknya.
Manfaatnya apa sih yang dirasakan gitu? Apa ya udah.

Otot mungkin kan ya. Iya,
Terus juga ini bersosialisasi begitu kan, selama ini kita kalau misalnya di depan gadget ya udah sendiri aja gitu dia.
Tapi ini kan kita bisa berkomunikasi juga, bisa cerita-cerita. Itu apa Mbak manfaatnya
itu apa mbak manfaatnya yang dirasakan
Kalau dari saya sih lebih ke happy aja karena udah penat sama kuliah.
Asik. Berarti ini bisa jadi salah satu terapi untuk
Oh ya, kalau misalnya lagi stres sama kerjaan atau mungkin stres di rumah begitu ya.
Meluapkan emosi, pelampiasan Kekesalan gitu. Untuk pelampiasan.
Nanti kita akan coba lagi permainan lainnya, masih banyak di sini. Dan saya pengen lihat tadi Iqbal udah berlatih egrang.
Kita lihat hasil berlatihnya Iqbal kayak. Bukan.
Egrang, tetapi main ini bakiak begitu ya. Egrang saya belum bisa, itu ternyata susah sekali loh.
Beda kalau misalnya kita dilihat di TV begitu ya, itu kayaknya gampang banget. Nggak taunya pas sudah naik.
Wah, ini mau jatuh.
Kita lihat aja deh nanti yang ahli main egrang seperti apa ya.
Tetap bersama kami di Good Morning.
Ini lagi belajar jalan ini.
Pantesan tadi saya ngeliat kok agak lebih tinggi Iqbal ya.
Ternyata pakai batok kelapa.
Susah nggak ini, Iqbal?
Ya harus keseimbangan sih.
Keseimbangan hati dan pikiran.
Kelihatan ya, biar balance gitu ya.
Iqbal, kita lihat permainan lain dari adik-adik ini yuk.
Oke, nah ini ada yang rame nih, Iqbal.
Permainan saya zaman dulu ini, main kelereng, main kelereng. Masa?
Tapi permainan kelerengnya pakai strategi loh ini.
Sepak bola kelereng.
Sepak bola kelereng. Kenapa suka main sepak bola kelereng ini?
Seru ya. Mbak, ini manfaatnya buat anak-anak apa sih ini main sepak bola kelereng ini?
Paling apa sih ya, buat bikin kreativitas gimana sih caranya buat main, gimana dia ngatur strateginya dia buat main seru-seruan.
Gimana buat apa biar masuk ke gawangnya gimana gitu. Untuk.
Untuk melatih kreativitasnya mereka ya. Mati motor, iya.
Iya, oke. Kita liatin yang lain lagi. Ini kalau saya zaman dulu
Tapi kalau zaman dulu saya biasanya di tanah.
Terus ada lubang, dimasukin caranya.
Itu bukan sepak bola kelereng, Iqbal. Oh, itu ya, Ya. Maaf, maaf, maaf, maaf. Itu Itu mengenang masa lalu sedikit lah ya.
Yuk kita pindah lagi, kita cari yang lain.
Oh, ini.
Kalau ini permainan saya nih.
Oke, cobain ya.
Ke angka berapa dulu nih?
Terus balik nih.
Ini diambil ya.
Oh, yang dekat aja.
Biasanya satu kaki.
Di yang single ya.
Di kotak yang single satu kaki.
Tapi untuk yang dua ini bisa dua kaki.
Buat Kalila bebas aja ya.
Di rumah sering main juga?
Kan ini.
Kalau ini bisa dibuat di jalanan.
Jangan di jalanan.
Jangan jadi contoh.
Di tanah.
di tanah di lapangan
Bisa pakai kapur atau apa gitu. Iya.
Biasanya kan seperti itu.
Bentuknya bentuk orang.
Kalau zaman dulu itu.
Ini bentuknya bentuk orang nih, Mbak.
Kalau zaman dulu saya itu bentuk orang.
Kadang kalau misalnya dia
Macam sih dulu bentuknya. Perempuan modelnya ada bentuk roknya.
Kalau yang laki-laki ini panjang. Tapi tahu nggak?
Kalau permainannya dari mana?
Iya.
Seluruh Indonesia sih ya, beda.
Di tiap daerah sih beda-beda sih namanya.
Kayak saya kan asli Kalimantan.
Kalau di Kalimantan nyebutnya asinan.
Oh, beda-beda ya.
Kalau di sini kita nyebutnya engklek. Engklek.
Kalau di kampung saya di Lombok sana nyebutnya dengkleng.
Jadi kayak emang beda-beda tempat.
Tapi permainannya sama aja.
Yuk kita coba cari yang lain lagi ya. Ini. Oh.
Ini yang dari tadi saya coba nggak bisa-bisa.
Kalau ngelihatnya kayaknya gampang banget ya.
Tapi setelah udah naik ke sini.
Sebagainya. Tadi mau naik aja itu harus kakinya harus kuat dan seimbang.
Enggak, kita bisa langsung gubrak, jatuh deh. Ini gimana? Memang harus
Lepas sepatu atau tergantung? Kalau Kalau

Kan udah latihan sini ya. Coba kita coba
Kejuaraan di kampung harus bisa.
Kok saya agak-agak deg-degan ya?
Satu, dua, tiga.
Siap-siap medis.
Wah, ternyata lumayan juga.
Wah, Iqbal keren Iqbal.
Aduh, ini ke mana nih?
Ini ke mana nih?
Lumayan berapa langkah ya?
Pemenang kejuaraan antar kampung coba.
Terima kasih doa-doanya pemirsa.
Triknya itu kepercayaan diri.
Tunjukin kalau saya itu bisa.
Oke, saya tanya aja deh sama aslinya.
Mas, ini triknya supaya bisa main egrang dengan lancar tuh gimana caranya?
Selain latihan ya.
Ya, kaki sama tangan sih.
Kaki itu menyeimbangkan, tangan yang controlling.
Kaki itu cuman menyeimbangkan aja.
Jadi ketika kita main, posisi kita tuh tangan kita tuh nggak boleh begini.
Harus agak condong ke depan.
Nah, kecuali kalau kita mau mundur.
Wah, Ini nggak mudah sama sekali sih. Ini patah.
Tapi once kita udah bisa permainan ini, permainan tradisional seperti ini tuh jadi apa ya?
Bisa jadi adiksi juga.
Ya, dan juga jadinya melepas.
Kalau tadi katanya ada yang bisa untuk melepas stres segala macam. Melepas stres.
Nah, ini juga bisa dilakukan.
Saya bilang ini permainan Bisa menghemat juga. Olahraga.
Jadi kita nggak perlu kuota.
Banyak-banyak setiap bulan, main tradisional aja.
Kita akan lanjutin nanti permainan tradisional kita bersama komunitas Hompimpa setelah yang satu ini.
Jadi ini kita pemirsa melihat Mai dulu bagaimana dia mengenang masa lalunya dengan bermain karet.
Ini kayak menguji konsistensi kita untuk mengingat sesuatu.
Bisanya ini saya bisanya main lompat aja nih.
Oh, kalau Iqbal harus merdeka.
Oh, jangan dong.
Biasa lompat batu di Nias dia.
Oke, ini permainan tradisional.
Kalau yang seperti ini, menurut Mbak, manfaat yang dirasakan apa sih?
Apa yang didapat selainnya bersenang-senang, olahraga gitu.
Mungkin ada manfaat lain nggak yang dirasain?
Ya, lebih enak ya. Maksudnya kayak ya.
Olahraga sih, lebih ini aja. Coba.
Kalau kita bermain kayak gini.
Ini ya.
Kalau nggak ketawa karena teman.
Ngetawain temen yang jatuh biasanya.
Apalagi kalau misalnya agak-agak.
Jangan diikutin ya.
Apalagi kalau misalnya kalau dulu di sekolah itu agak-agak dicurangin begitu.
Misalnya coba sebatas pinggang gitu.
Oke, kita akan cek lagi permainan yang lain.
Silakan bermain lagi.
Kalau main karet kan macam-macam ya.
Bisa lompat, bisa diputar ya.
Oke, selamat bermain kembali.
Iya, kita lihat lagi permainan yang memang.
Iqbal, ini yang mau tadi kita Tanya. Nah, itu.
Tadi sempat ditanyain.
Ini kan katanya permainan apa namanya gasing.
Nah, gasingnya itu juga beda-beda ternyata.
Apa, Mas?
Beda-beda bentuk ya.
Jadi setiap destinasi, setiap tempat itu punya ciri khasnya masing-masing, Mbak.
Mas. Jadi
Yang saya pegang ini dari Jepara.
Ini dari Jepara.
Ada yang dari Lamongan.
Nah, ini dari Lamongan. Kenapa bentuknya beda-beda gitu?
Kalau kayak gini ada apa ceritanya atau gimana gitu?
Kalau dari filosofinya sendiri sih, gasing itu nilai kehidupannya seperti ini.
Jadi kita kalau hidup itu harus bergerak terus.
Jadi kalau kita nggak bergerak, kita tuh mati gitu loh.
Nah, kenapa dia muter?
Kenapa dia muter? Karena
Karena hakikatnya manusia itu makhluk sosial.
Jadi kita tuh harus bergerak, ketemu, berinteraksi dengan semua orang.
Supaya kita terus berdiri.
Supaya kita masih sehat, kenal orang.
Kan silaturahmi juga memperpanjang usia ya kan.
Jadi ingatlah filosofi dari Gasing. Gasing.
Dengan bergerak terus.
Kita bisa terus hidup dan menjalani kehidupan.
Dengan baik gitu ya.
Bagus sekali nih.
Kata-kata hari Sabtu ini kita bisa mendapatkan pelajaran dari hanya sebuah gasing seperti ini.
Tapi nanti begitu nyampe rumah upload di Instagram.
Jangan lupa captionnya.
Bagasi. Seru seru seru permainannya.
Baik, terima kasih ya sudah bersama kita hari ini.
Tentunya dengan permainan-permainan tradisional yang sangat bermanfaat sekali.
Mudah-mudahan nanti dengan adanya kehadiran teman-teman.
Dari Kampung Hompimpa ini bisa menginspirasi kita untuk bisa mengingat kembali dan juga bermain kembali dengan permainan-permainan tradisional.
Ya, karena tidak cuma diingat aja.
Permainan tradisional ini punya manfaat banyak sekali dari melatih kreativitas anak.
Mengajak anak untuk bersosialisasi juga.
Terus juga bisa olahraga fisik.
Udah pasti akan lebih fit lagi.
Daripada kita cuman pegang gadget, nunduk.
Di dalam kamar aja gitu udah selesai.
Padahal dengan berinteraksi kita bisa banyak bisa bertukar pikiran.
Dan lain sebagainya, menghilangkan stres.
Dan yang paling penting tadi memperpanjang usia silaturahmi itu.
Ingat, dari filosofi sebuah gasing.
Oke, kalau begitu terima kasih semuanya sekali lagi ya sudah hadir.
Semoga eksistensi dari permainan-permainan tradisional ini bisa terus dijaga.